Rangkaian kejutan mewarnai dinamika politik nasional selama sepekan sebelum masa pendaftaran pilkada serentak.
Mulai dari aroma skandal yang mewarnai duet Gus Ipul Abdullah Azwar Anas, ditolaknya pinangan Gerindra oleh Yeni Wahid.
Sampai batalnya pencalonan Ridwan Kamil oleh PDI Perjuangan.
Berikut rangkumannya untuk Anda.
Kami memberikan dukungan moral.
Kami memberikan dukungan sepenuhnya.
Bahwa yang namanya Abdullah Azwar Anas adalah sebuah korban dari politik yang liberal itu.
Tangis Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto pecah saat mengomentari rencana pengunduran diri Abdullah Azwar Anas sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur. Bagaimana kami yang cari adalah seorang pemimpin. Kami sangat memahami.
Dikutip dari laman detik.com, Bupati Banyuwangi yang didaulat mendampingi calon gubernur Saifullah Yusuf ini telah mengembalikan mandat penugasan sebagai Cawagub Jatim ke partai pengusung.
Dalam surat yang beredar, Anas menyebut ada pihak-pihak yang menggunakan segala cara untuk mengorbankan kehormatan dirinya dan keluarga.
Hal ini ditengarai akibat beredarnya foto seseorang yang mirip Azwar Anas dengan seorang wanita di media sosial.
Masih dari Pilkada Jawa Timur, keinginan Partai Gerindra dan koalisinya untuk meminang Putri Mendiang Gus Dur Yeni Wahid harus bertepuk sebelah tangan.
Yeni memutuskan untuk menolak pinangan Prabowo karena tidak diizinkan oleh keluarga Gus Dur.
Selain itu, ia juga tidak ingin memecah suara warga NU.
Partai Demokrat mensinyalir adanya kriminalisasi terhadap partainya jelang pendaftaran pilkada serentak.
Di antaranya kriminalisasi terhadap calon gubernur Kalimantan Timur Syahri Yaang yang diusung Partai Demokrat.
Syahari Jaang mengaku dikriminalisasi oleh oknum partai tertentu serta Kapolda Kalimantan Timur Irjen Polisi Safarudin yang meminta secara langsung agar bisa menjadi calon wakil gubernur Kalimantan Timur.
Sementara itu, sehari jelang pendaftaran pasangan calon, PDI Perjuangan membatalkan dukungannya untuk Ridwan Kamil.
Kita lanjut. PDIP akhirnya mengusung kader sendiri yakni TB Hasanuddin dan mantan Kapolda Jabar Irjen Pol Anton Charliyan.
Ridwan Kamil yang didukung Partai Nasdem, Hanura, PKB, dan P3 memilih UU Ruzhanul Ulum sebagai pasangannya.
Dengan kekuatan Islam nasionalis yang baik ini dan orang yang pernah bekerja.
Saya kira itu tawaran yang akan sangat rasional dan disukai insya Allah.
Pendaftaran pasangan calon di Pilkada serentak 2018 akan berlangsung mulai tanggal 8 Januari hingga 10 Januari mendatang.
Kawin cerai politik termasuk manuver mengejutkan.
Di detik-detik terakhir jelang dibukanya pendaftaran pilkada serentak membuat kondisi politik nasional menjadi sangat dinamis.
Mulai dari aroma skandal foto, dugaan kriminalisasi, kemudian Ridwan Kamil yang akhirnya mendapatkan.

Sampai dimunculkannya nama mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Untuk membahasnya, kami sudah bersama malam hari ini dengan Bang Philips J. Vermonte, Direktur Eksekutif dari CSIS.
Terima kasih Bang Philip sudah datang setelah pulang dari liburan tahun baru.
Kemudian ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, wakil pemimpin redaksi dari detik.com.
Terima kasih Mas Elvan sudah datang dan bersama kami sudah tergabung lewat sambungan telepon.
Sudah ada Wakil Sekjen PDI Perjuangan, Bang Ahmad Basara. Selamat malam, Bang Basara.
Selamat malam, Bung Budi, Bung Philip. Selamat malam.
Oke, Bang Basara, saya akan tanya ke Anda dulu ini mengenai Jawa Barat yang juga menarik.
Setelah kemudian selama beberapa hari terakhir ini banyak yang kemudian mendebak debak.
Sepertinya PDI Perjuangan hampir pasti mengusung Ridwan Kamil.
Ini setelah kemarin ada pertemuan, kemudian roman-romannya, aroma mukanya terlihatnya akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Tapi kemudian berbalik arah dengan mendukung TB Hasanuddin.
Apa yang terjadi? Kenapa kemudian PDI Perjuangan tidak jadi menyalonkan Ridwan Kamil gitu, Bang Basara?
Ada informasi terkait hal ini?
Iya, memang politik pilkada 2018 ini serasa semakin dinamis ya.
Perkembangannya di lapangan.
Sehingga di dalam hal memutuskan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Kita senantiasa mencermati perkembangan politik lokal.
Baik regrouping para partai-partai politik maupun kombinasi antar pasangan calon itu terus kita ikuti dinamikanya.
Dalam kesempatan terakhir memang Ridwan Kamil kembali datang ke PDI Perjuangan setelah mengalami discontinue.
Setelah pertemuan awal dulu yang memang sejak awal PDI Perjuangan punya.
Minat politik untuk bisa bekerja sama secara politik dengan Pak Ridwan Kamil.
Tapi ada interupsi di tengah jalan sehingga komunikasi politik apalagi koordinasi politik kita terputus.
Dan di ujung pengambilan keputusan beberapa hari yang lalu.
Beliau memang sempat berkunjung bersilaturahmi ke kantor DPP PDI Perjuangan.
Dan ada percakapan-percakapan yang dilakukan oleh Ridwan Kamil dengan pengurus DPP PDI Perjuangan.
Dengan sekjen dan sebagainya, termasuk dengan saya.
Tetapi beliau masuk kembali ke DPP PDI Perjuangan setelah proses politik di internal PDI Perjuangan berjalan sedemikian rupa.
Dan sudah mengarah pada pengerucutan-pengerucutan.
Oh, jadi tidak benar bahwa ada kabar yang sangat menguat seminggu terakhir ini bahwa Kang Emil akan dicalonkan di PD Perjuangan.
Itu kabar yang salah gitu ya, Bang Basara ya?
Itu spekulasi yang terlalu tinggi ya untuk melihat kunjungan Pak Emil langsung diterjemahkan sebagai sebuah keputusan politik DPP untuk mencalonkan beliau.
Bahwa komunikasi politik dibuka kembali ya.
Untuk TB Hasanuddin, oke. Untuk TB
Beliau boleh dikatakan kembali datang menemui DPP PDI Perjuangan dalam waktu yang sudah tidak terlalu toleran lagi.
Karena memang sudah di injury time kami akan mengambil keputusan.
Khususnya oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sehingga proses untuk mereformulasi kerjasama politik dengan Pak Ridwan Kamil itu.
Menemukan semacam jalan buntu lah.
Di mana sih buntunya, Bang Basara?
Kalau boleh bocorin ke kita ini.
PDI Perjuangan itu kan di Jawa Barat adalah partai pemenang pemilu legislatif 2014 yang lalu.
Kita punya ketua DPRD di sana.
Kita punya 20 kursi DPR di sana.
Sehingga kita bisa mengusung pasangan calon gubernur dan wakil gubernur sendiri.
Dalam skema politik PDI Perjuangan di pilkada.
termasuk pilgada serentak dua ribu empat belas
Khusus terhadap daerah-daerah yang secara hukum dapat mengusulkan sendiri pasangan calon.
Kita memprioritaskan kader internal.
Yang ideal itu internal-internal ya.
Gubernur, wakil gubernur itu dari internal partai, kader partai.
Kalau tidak memungkinkan baru kita kombinasi.
Itu yang ideal gitu.
Kecuali kita memerlukan kerjasama yang lain.
Sehingga di dalam hal memutuskan siapa calon gubernur.
Atau calon wakil gubernurnya.
Setidak-tidaknya harus ada unsur.
Atau gubernur yang dari PDI Perjuangan.
Dari internalnya ya.
Nah, di dalam perspektif itulah kami tidak menemukan suatu formula.
Yang dapat kita kombinasikan untuk dikerjasamakan dengan Pak Ridwan Kamil. Begitu.
Saya akan ke Bang Philips dulu. Anda.
Melihatnya seperti apa?
Dinamika antara PDI Perjuangan dengan Ridwan Kamil.
Yang saya lihat beberapa headline koran.
Bahkan sudah posting gitu.
Wah, Ridwan Kamil sudah dipastikan akan diusung PDI Perjuangan dengan Anton Karlian.
Banget sudah disebutkan gitu.
Ini apa yang membuat gocekan gocekan terakhir ini bisa berubah?
Saya kira yang disampaikan Mas Basara tadi.
Mas Baskara tadi itu masuk akal untuk pemenang pemilu legislatif ya.
Karena memang jadi sulit dalam posisi sebuah partai bisa mencalonkan sendiri.
Tetapi dia harus mengalihkan dukungan pada orang yang bukan kader partai dia.
Jadi menurut saya secara politik apa yang dilakukan.
Oleh PDIP itu betul.
Dengan mencalonkan sendiri.
Karena memang harusnya demikian.
Itu yang paling betul secara politik.
Ya, dari sisi PDIP gitu.
Dan bahwa kemudian dukungan ditarik kan memang tidak ada dukungan formal sebelumnya juga.
Jadi sebetulnya ini sih seperti yang disampaikan Mas Basara, saya setuju gitu.
Dan yang penting adalah begini.
Jawa Barat ini provinsi yang luas sekali gitu.
Provinsi yang luas dengan subkultur yang sedemikian rupa.
Sehingga memang ada banyak kombinasi-kombinasi.
Pasangan calon yang harus diperhitungkan oleh partai.
Misalnya kita bukan.
Ada subkultur misalnya di Pantura.
Yang beda dengan subkultur misalnya di Bandung, Tasik.
Dan itu harus saling melengkapi.
Harus saling melengkapi.
Ada yang dekat kota, Depok dan lain-lain.
Kalau pilihan dari PD Perjuangan yang tadi diumumkan oleh Ibu Megawati?
Apa TB Hasanuddin dengan Anton Kalian?
Saya kira karena melihat posisi ideologis PDIP.
Sepertinya kalkulasi politiknya adalah bagaimana mentarget pemilih-pemilih.
Yang relatif lebih nasionalistik dalam tanda petik ya.
Dan saya kira Pak TB itu orang yang berpengalaman juga di lapangan.
Tahun 2012 waktu Pilgub Jawa Barat.
PDIP mencalonkan Rike Diah Pitaloka dan Teten Masduki.
Pak TB Hasanuddin komandan lapangannya.
Oke, komandan lapangan itu.
Main lapangan dia tahu persis.
Bagaimana peta subkultur di Jawa Barat yang demikian luas.
Secara elektoral mendongkrak nggak nih?
Melawan Ridwan Kamil, melawan Deddy Miswar.
Deddy Mulyadi mungkin.
Jawa Barat ini juga provinsi yang menurut saya juga tingkat loyalitas pemilihnya agak rendah ya.
Kalau kita lihat misalnya yang tadi disampaikan juga.
Tahun 99 gitu yang menang di situ PDIP.
Kemudian 2004 Golkar.
Sehingga memang ada kecenderungan pemilih di Jawa Barat ini.
Belum tentu loyal pada partai politik atau calon dari partai politik.
Ahmad Heriawan bisa dua periode.
Bang Philips, Anda bisa menjawabnya seperti apa?
Berarti kan loyalitas itu mungkin kalau partai.
Ahmad Heriawan, kalau kita lihat pengalaman pemilu 2012.
Itu waktu itu ada 5 calon.
Calon PDIP, Rike dan Teten, saya ingat betul waktu itu.
Itu setiap survei dia ada dari lima calon selalu paling bawah gitu.
Tapi hasilnya tahun 2012 itu Rike Diah Pitaloka dan Teten itu nomor 2 dengan selisih suara yang tipis sekali.
Kalau melihat kondisi sekarang.
TB Hasanuddin dengan Anton.
Kalian seberapa mungkin bisa menandingi tingkat elektoral calon-calon yang lain yang sudah diumumkan?
Kalau saya memperhatikan di beberapa tempat ada calon yang punya latar belakang TNI atau polisi.
Sepertinya ini dugaan saya.
Semua partai ini mengkalkulasi kemungkinan.
Sara dan juga kampanye yang kurang baik ya.
Black campaign dan lain-lain.
Sehingga itu membutuhkan kandidat yang punya akses pada penegakan hukum dan intelijen.
Dan saya kira apa namanya ini yang sebetulnya menurut saya kurang baik juga, agak menyedihkan juga.
Ketika semua orang bicara tentang SARA, tentang politik campaign hitam dan lain lain itu.
Kemudian solusinya itu adalah bagaimana membawa calon yang punya akses pada intelijen dan kemampuan penegakan hukum.
Akibatnya itu bisa terjadi macam macam hal gitu.
Bisa terjadi abuse of power.
Bisa terjadi apa namanya?
Bentrok antar penegakan hukum.
Karena yang lain kemudian juga akan berusaha mencari akses pada penegakan hukum.
Oke, saya mau ke Mas Elvan sebelum kembali ke Bang Basara.
Anda melihat secara makro, detik.com melihat ini kan perkembangan dinamika Jawa Barat minggu ini cukup di capture secara dinamis oleh detik.com ini.
Gimana Anda melihatnya, Mas Elvan?
Sebenarnya Mas Philip ceritakan sudah luar biasa lengkap ya.
Cuma kalau teman-teman pemirsa lihat baca Detikcom gitu.
Memang seminggu ini dinamika pilkada.
Menuju pilkada serentak sudah luar biasa sangat panas.
Lebih tepatnya hari ini tuh dahsyat sekali.
Dari pagi pergerakannya sampai siang sampai sore terakhir Pak SBY mengumumkan 17 kandidat di Pilgub itu luar biasa dahsyat.
Kalau spesifik tentang Jawa Barat, sebenarnya yang kami capture ada dua drama yang cukup dinamis.
Yang pertama adalah saat Deddy Mizwar.
Yang semula sudah sangat yakin akan berduet dengan PKS Gerindra itu.
Dengan Saihu, dengan Ahmad Saihu akhirnya batal.
Hingga sampai akhirnya hari terakhir ini dia duet dengan Deddy Mulyadi.
Ya, itu dinamikanya luar biasa menarik.
Drama satu ya.
Karena banyak yang bilang Deddy Mizwar dicerai dan lain-lain.
Drama kedua adalah tentang Ridwan Kamil yang nggak kalah seru juga.
Karena Ridwan Kamil itu seperti superstar gitu kan.
Dia pemenang survei, Mas Philip ya.
Di semua survei sepertinya nomor satu dia ya.
Dia waktu itu di semua partai masuk ke dia.
Golkar masuk, Nasdem masuk, semua masuk.
Tapi ketika menjelang apa menjelang.
saya tidak tahu
Pendaftaran justru satu minggir gitu kan.
Kemudian terjadilah drama yang luar biasa sampai kemarin dia ke PDI segala macam.
Anda lihat itu sudah hampir ijab kabul belum di PDI Perjuangan?
Sudah sangat banyak yang bilang itu sudah hampir diusung oleh PDI Perjuangan.
Makanya ketika Mas Baskara bilang itu tidak ya.
Kami sih melihatnya sebenarnya mungkin hanya karena sesuatu yang di last minute yang membuat PDIP harus.
Kalau itu sih terlalu banyak isu yang beredar.
Kita tidak mungkin bisa ungkap.
Tapi mungkin PDIP akhirnya mengambil sikap untuk mengusung kadernya sendiri.
Karena pilkada Jabar bagaimanapun ini kan sangat sangat sangat menentukan kekuatan mereka di pilpres.
Siapa pun partai yang turun di pilkada serentak 18 sebenarnya sedang kampanye untuk pileg dan pilpres.
Jadi keputusan mengusung kader sendiri itu sudah luar biasa.
Dan Pak TB saya pikir bukan orang yang lemah.
Dan duet yang tadi sempat jadi candaan Mas Philip ya.
Namanya fraksi gabungan TNI Polri.
Karena ada Pak TB dan Pak Anton.
Itu bukan main-main.
Dan itu melihat Megawati ketika mengumumkan itu dengan pesan-pesan yang luar biasa. Fight, fight, fight.
Artinya dia pengen kali ini dia menang.
Karena kemarin kalah kan dia. Iya, tapi
Tapi Mas Philip sendiri concern sekali dengan tingkat elektoral yang belum tentu bisa fight sebenarnya kalau misalnya itu.
Mungkin di Jawa Barat karena ada 4 kandidat memang seru dan sulit untuk ditebak pemenangnya.
Tapi justru dengan empat kandidat itu suara akan terpecah nggak karu-karuan.
Jadi siapa pun bisa muncul jadi pemenang.
Oke, masalah elektoral ini akan kita bahas.
Usai jeda berikut ini tetap dengan bersama kami dengan Bang Baskara.
Usai jeda berikutnya, tetaplah bersama kami.
Saya akan kembali ke Bang Ahmad Basara.
Ini meskipun kita lihat ini alasan ideologis, Pak TB Hasanuddin dinilai punya fight yang punya seorang fighter lah gitu ya.
Tapi secara elektoral tadi cukup diragukan oleh Bang Philips gitu, Bang Basara.
Anda bagaimana menjawab keraguan keraguan terkait elektoral terutama melawan calon calon yang juga punya popularitas dan elektabilitas yang sudah diukur cukup tinggi nih, Bang Basarah?
Begini, bagi yang pertama ya soal alasan elektoral.
Bagi PDI Perjuangan.
Kita tidak mentasbihkan diri sebagai partai elektoral.
Di mana ketika kita menentukan pasangan calon kepala dan wakil kepala daerah, faktor elektoral kontemporer ya saat ini sebagai satu-satunya rujukan.
Pertama, kondisi elektoral saat ini sesuatu yang sangat dinamis, yang masih sangat berubah, apalagi masih ada 3 bulan ke depan.
Dan kami percaya akan bekerjanya mesin partai begitu.
Sehingga dia bukan satu-satunya pertimbangan untuk pengambilan keputusan.
Di luar itu yang ingin saya jelaskan, di luar alasan elektoral, PDI Perjuangan sebagai partai ideologis nasionalis ya.
Kita memposisikan pilkada, termasuk pilkada serentak 2018, khususnya di 2018 ini.
Bukan semata-mata sarana merebut kekuasaan politik di daerah.
Tetapi lebih esensial daripada itu, sebagai tanggung jawab partai politik untuk menjaga persatuan nasional.
PDI Perjuangan juga menjadikan pilkada serentak ini sebagai sarana konsolidasi bangsa.
Ya, selain konsolidasi internal yang saya sampaikan tadi dengan figur Pak TB sebagai kader internal PDI Perjuangan.
Itu akan membangkitkan emotional bonding dari seluruh orde partai di Jawa Barat.
Karena merasa memiliki kader, apalagi Pak Teddy adalah ketua DPD dua periode di sana, yang notabene diusulkan sebagai calon gubernur.
Di luar itu, mengapa harus Pak TB yang notabene Jenderal TNI AD dan Anton Kalian yang notabene Jenderal Polisi begitu.
Dan masih aktif lagi ya, Bang Basara ya.
Ditetapkan sebagai calon akan menjadi purnawirawan ya.
Artinya mereka tetap menjadi sipil pada saat dicalonkan nanti, terutama Pak Anton.
Nah, Anda tahu bahwa akhir-akhir ini seakan-akan terjadi polarisasi antara kekuatan TNI dan Polri, begitu.
Sehingga dua kekuatan ini dianggap tidak harmonis begitu.
Nah, dengan memunculkan Pak TB Hasanuddin yang mewakili representasi Purnawirawan TNI AD dan Jenderal Anton Kalian yang mewakili Purnawirawan Polisi.
Itu akan membuktikan kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa melalui PDI Perjuangan, TNI dan Polri itu bisa bersatu.
TNI dan Polri bisa bersatu.
Sehingga oleh karena itu kombinasi keduanya diharapkan juga bisa menjadi contoh bagi daerah-daerah lain.
Bahwa pilkada ini memang seharusnya kita gunakan sebagai sarana konsolidasi bangsa.
Ini pun tadi secara eksplisit Bu Mega tegaskan.
Kalau sementara ini ada pihak yang mengatakan PDI Perjuangan itu seakan-akan anti terhadap Tentara Nasional Indonesia.
Khususnya dari Angkatan Darat.
Bu Mega tadi secara eksplisit dan sistemik menjelaskan.
Ada 13 jenderal TNI AD yang di zaman pemilihan di DPRD dulu sudah Ibu jadikan sebagai gubernur-gubernur di seluruh Indonesia.
Tapi masalahnya Bang Basara yang kemudian banyak dikritisi oleh masyarakat atau disoroti lah paling tidak.
Ini ada tiga jenderal polisi aktif yang kemudian secara bersamaan dicalonkan oleh PDI Perjuangan.
Apa alasan yang bisa menjawab apa namanya beberapa kecurigaan lah mungkin, Bang?
Hal ini? Apakah ini memang pilihan ideologis juga atau pilihan yang lebih pragmatis atau apa yang ingin dicari dengan tiga jenderal polisi ini?
Bang Basara? Yang pertama, baik jenderal polisi, jenderal angkatan darat, jenderal angkatan laut, dan jenderal angkatan udara.
Sama-sama memiliki hak politik untuk dapat dipilih.
Tentu dengan prasyarat yang diatur oleh undang-undang.
Pada saat dia mendaftarkan diri, membuat surat pengunduran diri secara tertulis.
Apalagi ada telegram Panglima TNI 9 Agustus 2017 yang lalu.
Ketika sudah mengundurkan diri tidak dapat ditarik kembali.
Itu seperti kasus Pak Ahy nanti.
Nah, dalam konteks itu, posisi kita ini adalah posisi yang menerima calon-calon kepala atau wakil kepala daerah yang mendaftar kepada kami.
Prinsipnya di dalam konteks rekrutmen itu kita akan melihat calon-calon yang mendaftar itu yang tentu saja memiliki.

oleh karena itu tidak ada sumber laku yang tidak bisa diatur

Polisi yang masuk di PDI Perjuangan.

Jadi tidak ada tujuan-tujuan lain yang lebih spesifik gitu ya Bang Basara.
Misalnya untuk tadi kemudian menangani polarisasi atau terkait dengan masalah hukum.
Misalnya ada stretching stretching seperti itu.
Tidak ada ya Bang Basara, ini murni pendaftaran politik biasa gitu ya.
Kalau boleh saya referensikan, di luar pilgub, di luar.
Level gubernur di tingkat.
Pilkada kabupaten kota, banyak juga kolonel-kolonel angkatan darat yang unsur TNI yang mendaftar ke kami.
Tapi kan tidak diekspos saja.
Baik Bang Basara, saya akan ke Mas Elvan dulu.
Mas Elvan, detik.com, Anda sendiri melihat bagaimana ini kan ini cukup unik di pilkada kali ini.
Ada tiga jenderal polisi yang masih aktif yang kemudian mencalonkan diri.
Apa perspektif yang bisa Anda lihat dari peristiwa ini?
Ya, sebenarnya sih terjawab dengan penjelasan Bu Megawati tadi ya.
Waktu konferensi pers Bu Mega menyebutkan dengan sangat panjang dan jelas.
Bahwa PDIP bukan partai polisi.
Ya kan, dijelaskan seperti itu.
Bahkan ngomong nanti masa PDIP disebut partai polisi.
Nanti Pak Tito marah gini gini gini.
Penjelasan-penjelasan seperti itu kan dikeluarkan Bu Mega.
Mungkin PDIP dalam hal ini juga sudah menyadari itu akan menjadi bola liar.
Menjadi isu yang panas seperti yang kita bicarakan hari ini.
Tentang siapa pun yang maju di pilkada yang memang benar.
Semua punya hak untuk dicalonkan dan mencalonkan.
Tapi dia harus mundur ketika pendaftaran.
Tapi tentang alasannya itu kan terlalu banyak.
Yang beredar ya.
Termasuk katanya juga ada yang.
Bahwa ada orang dekat Ibu Megawati yang memang mendorong.
Tokoh tokoh polisi yang memang kuat di lapangan ini.
Ya siapa orangnya Pak Baskara mungkin lebih tahu lah.
Ya, kemudian makanya kemudian dipilih jenderal-jenderal polisi tadi gitu ya.
Oke, kalau Bang Philips Anda melihatnya seperti apa?
Ini semacam terorganize atau memang ini parsial aja?
Orang-orang yang memang betul-betul ingin mencalonkan diri.
Berbakti kepada daerahnya gitu.
Saya kira ini reaksi yang mungkin nggak disadari.
Dari situasi politik.
Sejak setahun 2 tahun terakhir.
Di mana ada yang tadi saya sampaikan.
Concern tentang masalah-masalah terkait.
Sara, persatuan, keberagaman dan lain-lain.
Sehingga pada satu titik pun.
Partai politik terseret dalam politik yang demikian itu.
Sehingga mungkin secara tidak sadar muncul.
Muncul dalam psikologi para pemimpin partai ini.
Terutama di yang tadi disampaikan Mas Baskara.
Di sisi partai-partai yang menganggap.
Ideologinya adalah nasionalisme dan ideologi nasionalisme itu.
Mereka secara tidak sadar meresponnya dengan menengok pada institusi.
Yang memang secara tradisional dalam sejarah Indonesia.
Tugasnya menjaga nasionalisme dan persatuan itu.
Intinya dengan calon-calon yang diusung PDIP adalah jenderal polisi.
Meneguhkan ideologi tadi.
Bahwa partai politik.
Ya itu yang harusnya dalam konteks sipil.
Itu dia bekerja sama dengan.
Yang bertugas menjaga semangat.
Dan kenapa republik ini didirikan dulu.
Kemudian mereka diterjunkan untuk.
Politik dalam pilkada ini.
Jadi untuk memantapkan ideologi sebenarnya.
Mantap ideologi.
Dan ini menurut saya reaksi yang sebetulnya.
Mungkin tidak disadari.
Tetapi itu terjadi karena.
Suasana politik sedemikian rupa.
Sehingga calon polisi dan TNI ini menjadi atraktif buat politisi sipil.
Tapi kelompok civil society dalam beberapa waktu terakhir.
Kan juga cukup keras.
Menanggapi hal ini, Bang Philips?
Ini secara politik ini bisa menguntungkan.
Atau justru malah akan merugikan PD Perjuangan?
Dalam waktu ke depan ini, dalam masa kampanye?
Kalau ini kan tergantung pada PDIP.
Bagaimana mereka menjaga kakinya.
Yang satu di institusi negara.
Satu lagi di institusi di masyarakat.
Dan pada saat itulah.
Kemudian nanti bagaimana calon-calon ini.
Bisa menjalin hubungan dengan.
Kelompok-kelompok masyarakat sipil.
Cuma memang ada kekhawatiran.
Dari sisi masyarakat sipil.
Kalau tren ini meluas.
Mungkin yang mungkin kita alami adalah.
Situasi baru di mana.
Dan juga keberagaman itu.
Lagi mencari titik kesetimbangan baru gitu.
Di mana kita bisa mentoleransi.
Misalnya apakah TNI Polri itu.
Boleh aktif dalam politik.
Terlibat langsung dalam politik.
sementara pada saat yang sama
Kita ingin menjaga.
Agar kebebasan tetap terjaga.
Bangunan negara ini bisa dipertahankan.
Termasuk dugaan untuk abusing.
Atau penyalahgunaan kekuasaan ini juga.
Karena memang ini kan masih fresh sekali.
Jenderal-jenderal yang baru.
Kalau misalnya tidak ada jeda masa idah.
Satu tahun atau 2 tahun gitu.
Power, masih punya akses ke. Betul.
Rekan-rekannya yang aktif.
Bang Basara, bagaimana Anda menjawab?
Atau keraguan keraguan tadi.
Mas Elvan mengatakan ini.
Rumornya ini ada dugaan.
Orang dekat Bu Mega.
Memajukan jenazah polisi.
Kemudian juga dugaan.
Ini kan masih fresh sekali.
Rawan sekali penyalahgunaan kekuasaan.
Gimana PDI Perjuangan melihat
Hal ini gitu.
Saya apresiasi lah.
Bung Elvani dan Detikom itu.
Selalu terdepan dalam informasi.
Kepada setiap calon kepala.
Dan wakil kepala daerah.
Termasuk dari unsur.
TNI dan Polri.
Yang ikut dalam kontestasi ini.
Kita sepakat bahwa.
Demokrasi kita adalah.
Demokrasi yang berdasarkan atas hukum.
Regulasi yang mengatur tentang.
Keterlibatan seorang TNI.
Atau polisi aktif.
Untuk ikut terlibat.
Di dalam kontestasi pilkada ini kan.
Sudah diatur sedemikian rupa.
Seorang anggota TNI.
Ataupun Polri aktif.
Dia baru dapat dinyatakan.
Ditetapkan sebagai calon.
Atau wakil kepala daerah.
Sebagai bakal calon.
Kepastiannya kan masih spekulatif.
Meskipun sudah berpolitik praktis ya.
Karena kan sudah berkomunikasi politik.
Ataupun dengan grassroots gitu.
Itu juga sudah merupakan bentuk politik praktis gitu.
Itu tinggal tergantung bagaimana definisi politik praktis itu sendiri.
Kita kan pegangannya pada peraturan perundang undangan.
Peraturan-peraturan yang lain.
Kalau memang ini dianggap sebagai sesuatu yang.
Di dalam proses ini.
Ya silakan nanti ajukan ke DPR.
Supaya undang-undangnya dirubah.
PKPU oleh KPU RI juga dibuat sedemikian rupa.
Sehingga kemungkinan terjadinya potensi abuse of power.
Oleh calon-calon kepala dan wakil kepala dari unsur TNI.
Itu bisa dihindari.
Sebab kalaupun diduga ada tindakan-tindakan yang fair.
Yang tidak fair begitu.
Sebenarnya juga kita melihat ada dari calon lain yang.
Yang dari unsur angkatan yang lain juga diduga melakukan hal yang sama.
Karena kita sepakat bahwa segala sesuatunya berdasar atas hukum.
Maka regulasi itulah yang saya kira saat ini menjadi pegangan bagi siapa pun begitu.
Kalau rumor yang tadi dikatakan Mas Elvan.
Terkait dengan orang dekat Bu Mega yang kemudian mengorganize lah.
Bahasa singkatnya gitu.
Ringkasnya seperti itu.
Ya, saya menghormati imajinasi politik Bung Elvani lah. Begitu. Ya.
Baik, terima kasih sekali lagi Bang Ahmad Basara sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan dinamika politiknya dalam beberapa hari ke depan.
Terima kasih sekali lagi Wakil Sekjen PD Perjuangan Ahmad Basarah.
Kita akan lanjutkan dialog.
Masih banyak topik-topik yang seru terkait dengan dinamika terakhir ini.
Usai jeda berikut ini.
Itu tadi kita sudah bahas bagaimana Ridwan Kamil.
Kemudian pilihan PD Perjuangan termasuk jenderal-jenderal polisi aktif.
Yang secara resmi ini kayaknya cuma PDI Perjuangan yang secara terbuka.
Dan paling depan gitu mencalonkan jenderal jenderal polisi aktif ya.
Kemudian yang juga menarik perhatian adalah ketika nama Jarod Saiful Hidayat.
Dicalonkan di Sumatera.
Utara. Ini cukup mengagetkan nggak Mas Elvan, atau tanda-tandanya Detikcom sudah mulai mencium sejak lama gitu? Atau ini juga cukup mengagetkan?
Munculnya Djarot di Sumatera Utara sebenarnya agak mengagetkan gitu. Cuman memang pada saat Pilgub DKI selesai kemudian Djarot kan pensiun kan, memang kita bertanya-tanya ini mau dibawa ke mana Djarot gitu.
Sempat diisukan Jarot mau dibawa ke Jawa Timur gitu kan. Jadi ketika PDIP dorong Gus Ipul segala macam itu sebenarnya agak gimana gitu rasanya sepertinya.
Tapi ternyata kemudian ditaruh di Sumatera Utara. Memang Jarod ini salah satu orang dekat Bu Mega gitu dari zaman dia masih di Blitar ya, Mas Philip ya.
Dan sampai sekarang dianggap salah satu yang kalau tadi Bu Mega nggak menggarisbawahi ya, yang cukup berhasil bekerjanya, jadi dia mau kembali tarungkan lagi di Sumatera Utara.
Memang menarik sih Sumatera Utara ini. Sumatera Utara itu kan kita nggak bicara SARA ya, tapi di situ biasanya kan dalam sejarah itu gubernurnya itu kalau nggak Melayu gitu Jawa gitu.
Ada beberapa suku di situ kan, ada Jawa, Melayu,
Dan sekarang yang maju itu dari unsur unsur itu.
Ada Jarod yang diusung PDIP.
Kemudian Melayunya ada dari Pak.
Terus ada lagi satu lagi yang memang dari.
Justru paling banyak sukunya Jawa.
Mungkin PDI mau ngambil itu di situ.
Anda lihat itu ya. Tapi menurut Anda cukup realistis nggak kemudian Jarod ditampilkan dan Anda sendiri melihat bahwa akan ada hal-hal yang terjadi seperti DKI?
kita bisa mencari hal hal yang terjadi
Mengasosiasikan antara Jarod dengan DKI, dengan Ahok, dengan sentimen SARA yang terjadi di sini.
Anda lihat akan ada replikasi seperti itu nggak?
Saya kira tidak ya.
Sumatera Utara sudah seperti demokrasi sudah terbangun seperti ini.
Terus-terusan dan memang begitu saja tidak pernah ada konflik SARA di sana.
Memang yang jadi PR adalah apakah Jarod ini mampu di sana gitu loh.
Karena ketika Jarod ke DKI, dia sebagai pendamping Ahok.
Ahok sangat kuat waktu itu secara elektabilitas.
Itu pun kemudian karena banyak pergerakan isu akhirnya kalah.

Sumatera Utara bisa dibilang Jarod benar-benar pendatang baru.
Pendatang baru itu nggak pernah mudah, Mas.
Yang dihadapi ada Pangkostrad dan ada incumbent.
Bukan akamsi ya.
Meskipun incumbent sudah menyerahkan kedaulatannya ke.
Sudah mencabut, sudah dipreteli, itu sudah dipreteli.
Jarod dengan Edi Rahmayadi.
Kemudian kalau kita lihat yang tadinya Edi Rahmayadi didukung oleh partai-partai PKS, Gerindra, dan PAN koalisi reuni ini.
Kemudian masuk Golkar dan.

Mungkin secara latar belakang politik lebih dekat dengan PD Perjuangan gitu.
Anda lihat seperti apa?
Saya kira kalau kita di fokus pada PDIP-nya.
Karena kita sedang membicarakan Jarod.
Jarod ini tingkat popularitasnya pasti tinggi.
Karena apa yang terjadi di Jakarta dan lain-lain itu.
Saya rasa nama dia cukup populer di sana gitu.
Sehingga yang dibutuhkan adalah bagaimana mentransfer pengalaman prestasi Pak Jarod.
Untuk dikenal di Jakarta dan Blitar untuk dikenal oleh warga di Sumatera Utara.
Cukup cerdas nggak sih menurut Anda keputusan ini?
Saya rasa begini, PDIP ini menarik dalam hal pilkada ya.
Ini saya seperti ada dejavu dengan 2000.
Dari tadi saya kembali ke 2012 karena begini.
Tahun 2012 itu PDIP posisinya adalah 10 tahun di luar kekuasaan.
Dia oposisi sejak 2004.
Tapi menjelang pemilu 2014.
Entry-nya itu seperti sekarang ini 2018 ke 2019.
waktu itu dua ribu dua belas dua ribu empat belas itu pdip nya di luar kekuasaan
Di pilkada-pilkada penting yang besar-besar.
Yang kemudian walaupun dia nggak menang.
Dan ini 10 tahun di luar kekuasaan.
Kalau kata Pak Taufik Kiemas kapal tanker besar.
Tapi nggak ada bensin.
Nggak ada bensinnya.
Tetapi mereka berjuang dan nyaris menang di banyak tempat.
Yang tadi dia mulai dengan menang di Jakarta.
Kemudian waktu habis pilkada Jakarta tahun 2012.
Itu pilkada Jawa Barat.
Memajukan Rieke Diah Pitaloka dengan Teten Mas Duki.
Yang disurvei dia dari 5 calon nomor 5 terus gitu.
Tetapi pada hari pemilihan.
Dari situ jadwalnya adalah Sumatera Utara.
Waktu itu Pilkada Sumatera Utara, Effendi Simbolon.
Sama underdog juga.
Tetapi juara dua juga dengan suara yang sangat tipis juga.
Dari situ ke Jawa Tengah.
Pilkadanya. Menang Pak Ganjar.
Itu memperlihatkan adalah bahwa buat PDIP kelihatannya.
Moda dalam setiap pilkada itu.
Mereka mencari calon yang mau bertarung.
Tetapi yang lebih penting buat PDIP kelihatannya adalah.
Bagaimana setiap pilkada itu.
Mesin partainya bisa digerakkan oleh orang-orang calon-calon ini gitu.
Dan saya kira targetnya adalah memang demikian.
Makanya kemudian dicalonkan orang-orang internal partai yang punya akses.
mesin mesin partai ini
Mau digerakkan untuk tujuan mungkin dalam hitungan PDIP yang lebih besar.
Yaitu pileg dan pilpres.
Tapi replikasi apa yang terjadi di Jakarta.
Sara misalnya atau apa itu.
Nah, menurut sekarang saya pressure-nya adalah ada di PDIP.
Kalau 2012 2013 pilkadanya trennya positif.
Dari 10 tahun oposisi lalu hampir menang di tempat tempat ini.
Orang-orang juga kaget.
Sekarang dari pilkada yang terakhir 2017.
Banyak calon PDIP kalah.
Jadi trennya terbalik.
Makanya menurut saya ini pertarungan 2018.
Pressure-nya secara emosional dan apa namanya di kalangan elektoral itu lebih banyak di PDIP.
Dia harus menunjukkan bahwa calonnya baik.
Lalu entah kalah atau menang.
Orang bisa melihat bahwa ini partai.
Memang lagi partai incumbent.
Jadi bebannya justru lebih berat dibanding ketika rebound 2012.
Mas Elvan, ini minggu yang tenang.
Tapi juga pasti semarak gitu.
Apakah sudah habis di hari ini?
Semua kejutan, semua dinamika, semua yang membuat kita.
Astaga, ini ternyata ini gitu.
Apakah akan terjadi minggu depan?
Anda lihatnya seperti apa?
Saya kira pendaftaran masih tanggal 10 ya Mas ya, 10 sampai 12.

Jadi kejutan yang sebenarnya itu masih akan berlanjut.
Ini yang salah satu yang bakal menyulitkan Jawa Timur sebetulnya.
Karena Jawa Timur itu ada kejutan yang luar biasa gitu.
Yang tiba-tiba membuat salah seorang kandidat mundur gitu kan.
Dan penggantinya ini tidak hanya akan menentukan.
Tidak hanya ditunggu-tunggu siapa orangnya.
Karena saya sih nggak yakin kalau Bu Risma mau jadi wakilnya Gus Ipul.
Tapi yang lebih ini adalah.
Penggantinya selain penting siapa namanya.
Juga penting menentukan nasib Gus Ipul sendiri.
Karena pendampingnya ini bakal menentukan.
Dia sanggup nggak menghadapi Khofifah dan ini gitu.
Dan memang kan sebenarnya head to head mereka masih sama kuat.
Kalau hari ini berbagai survei tipis lah.
Tapi kalau wakilnya digantikan kita belum tahu.
Jadi saya kira Jawa Timur akan sangat.
Apakah akan muncul poros ketiga atau poros ketiga yang akan muncul?
Itu ternyata menyerah dan memilih untuk bergabung dengan dua.
Itu juga.
Hari ini juga ada informasi bahwa Gus Ipul sendiri sudah mulai mendekat kepada Gerindra.
Saya sudah membangun komunikasi politik.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangannya minggu depan.
Kalau kata Mas Elvan tadi.
Biasanya kalau kata Detikcom mengejutkan.
Akan jadi mengejutkan gitu bang.
kita akan lihat bagaimana perkembangan yang minggu depan
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.